Lagi-lagi Pak Jokowi kasih sinyal dukungan untuk sejumlah nama bakal capres dan juga cawapres.
Jadi dalam sambutan di hari ulang tahun ke-50 P3 Jumat lalu, Jokowi sempat mempertanyakan arah dukungan P3 pada pemilihan presiden tahun depan.
Kebetulan sejumlah nama yang digadang-gadang akan maju dalam Pilpres tahun depan hadir pula saat itu.
Ada Prabowo, Sandiaga Uno, dan juga Erick Thohir.
Ini kebetulan dapat sinyal atau memang sudah direncanakan untuk ngasih sinyal nih, Pak?
Saya mau bertanya, P3 ini calonnya siapa sih?
Karena di sini hadir semua loh, ini hadir semua di sini.
Yang saya kenal ada Pak Prabowo.
Yang saya tahu juga ada Pak.
Yang saya tahu juga ada Pak Sandiaga Uno.
Yang saya tahu juga ada Pak Mahfud MD.
Saya hampir lupa.
Juga ada Pak Mas AHY.
Dan tentu saja juga ada Ketua Umum P3.
Masih ada yang belum saya sebut enggak nanti?